Inilah video amatir milik warga yang menunjukkan situasi sesaat setelah pasangan suami istri.
Yang menggunakan sepeda motor terjun ke jurang sedalam 30 meter.
Di Jalan Nasional Cadas Pangeran di Desa Ciherang, Sumedang Selatan, Sumedang, Jawa Barat, Sabtu petang.
Petugas kepolisian yang datang langsung berupaya mengevakuasi kedua korban untuk dibawa ke rumah sakit.
Tidak adanya pembatas jalan pada bibir tebing diduga menjadi salah satu penyebab motor masuk ke dalam jurang.
Kedua korban masih dalam perawatan rumah sakit karena mengalami sejumlah luka robek di bagian kepala dan juga beberapa bagian tubuh lain.
Kedua nelayan bersama perahu tenggelam karena cuaca ekstrim berhasil diselamatkan tim Basarnas Manado di sekitar perairan Manado Tua.
Kedua nelayan tersebut melaut pada tanggal 7 April 2022.
Saat memancing, tiba-tiba angin kencang dan gelombang tinggi sehingga menyebabkan perahu kedua nelayan itu tenggelam.
Kedua nelayan berupaya menyelamatkan diri dengan berenang ke arah rakit yang ada di sekitar Pulau Manado Tua.
Lewat sambungan radio, penjaga rakit menghubungi pihak keluarga dari dua orang nelayan tersebut.
Keluarga nelayan pun menghubungi Basarnas Manado Posar Amurang untuk meminta bantuan evakuasi dua nelayan.
Basarnas Manado dengan menggunakan KN SAR Bimasena 228 belum bisa menuju ke lokasi tersebut dikarenakan cuaca yang sangat buruk.
Angin kencang dan gelombang tinggi.
Akhirnya KN SAR Bimasena harus balik kanan.
Untuk menunggu cuaca hingga reda.
Kekansar Manado menghimbau warga Sulawesi Utara untuk jangan dulu melaut karena cuaca masih ekstrim.
Tim Liputan CNN Indonesia.